Sebuah keluarga di Surabaya sejak 3 tahun lalu terbiasa hidup bersama sejumlah ular berbisa.
Bahkan seekor ular king cobra sepanjang 4 meter menjadi mainan sehari-hari.
Mereka membiarkan ular peliharaannya berkeliaran di dalam rumah tanpa ada rasa takut.
Seperti apa keluarga pecinta ular ini? Berikut liputannya.
Beginilah aksi Syahrul saat bermain dengan ular king cobra peliharaannya.
Layaknya pawang di India, Syahrul meliuk-liukan tubuh dan kepalanya di depan ular berbisa sepanjang 4 meter tanpa ada rasa takut.
Syahrul bahkan dengan berani mendekatkan kepalanya dan menjilat kepala ular tanpa ada rasa khawatir digigit.
Keberanian Syahrul memainkan ular king cobra ia dapat sejak 3 tahun lalu.
Syahrul mengikuti ayahnya Mustafa yang memang sudah lama menyukai hewan melata.
Sebenarnya yang
Sebenarnya yang suka pertama kali reptil itu ayah.
Pertama kali suka reptil itu ayah, terutama ular.
Dulu ada temen yang punya, terus saya minta ularnya, ya beli ular.
Mustafa dan keluarga saat ini memiliki 7 ekor ular berbisa.
Dan untuk ular piton, mereka sengaja melepasnya di dalam rumah karena sudah menjadi hewan peliharaan.
Tak jarang putra bungsu Mustafa yang masih berusia 3 bulan tidur di atas ular piton.
Cemplungnya pinter ya, Mas. Apa ya?
Jadi dari segi corak maupun karakternya beraneka ragam.
Untuk merawat semua ular peliharaannya, Mustafa mengaku tidak repot.
Ia hanya perlu menjaga jumlah dan waktu pemberian makan.
Untuk satu ekor ular piton berukuran 5 meter, dalam satu bulan biasanya diberi 6 kg kepala ayam.
Sedangkan untuk ular jenis lainnya diberi makan sehari.
Wahyu Pratama, Surabaya.